Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Negeri ini lebih baik sebagai check and balance.
Jadi saya merasa bahwa ada kekurangan yang tidak saya miliki.